Aksi penembakan yang direncanakan Kopda Muslimin terhadap istrinya.
Rini Wulandari melibatkan komplotan pembunuh bayaran sipil.
Empat pelaku yakni Sugiono, Agus Santoso alias Gondrong,
Langsung menerima tawaran Kopda Muslimin yang menawarkan imbalan 120 juta rupiah.
Terlebih para pelaku terdesak kebutuhan ekonomi.
Seiring latar belakang mereka yang berstatus mantan residivis atau penjahat kambuhan.
Sedangkan salah satu pelaku, yakni Agus Gondrong,
Menggunakan uang imbalan bagiannya untuk menikahi seorang wanita yang menjadi istri ketiganya.
Oleh petugas, Agus Gondrong dicokok usai melakukan ijab kobul pada Jumat lalu.
Itu untuk nikah, Mas? Iya. Oh, berapa dapat bagiannya? 30, Pak. Wih, Istrinya terharu gitu. 30. Terus mau beliin apa?
Semakin cinta semakin Semakin Mas kawin sama buat uang tunai mas kawin sama selamatan dan seluruhnya. Oh, uang tunai mas kawinnya berapa?
Keterlibatan oknum TNI dalam perencanaan pembunuhan kasus ini.
Membuat Kepala Staf TNI Angkatan Darat, Jenderal Dudung Abdurrahman meradang.
Dudung pun meminta jajarannya membantu Polri mengejar Kopda Muslimin.
Yang diduga sudah berada.

Seperti diketahui, Kopda Muslimin merencanakan pembunuhan terhadap istrinya.
Sudah berulang kali dengan berbagai cara.
Dari yang mencoba meracuni, menyantet, hingga percobaan pencurian di rumahnya.
Namun ketiga cara tersebut gagal dilakukan oleh para tersangka.
Damar Sinuko, Semarang.